Apa lu minta maaf?
Lu kagak perlu minta maaf.
Mau ke dalam.

Tadi saya ketemu Babe pas lagi ngeboncengin Neng Rika.
Terus pas saya mau balik lagi ke pangkalan.
Saya ketemu Babe lagi di tempat yang gak jauh beda.
Ya bagus kalau Babe mau nasehatin elu, biar elu.
Pok, saya mau curhat biar dibantuin, bukan diomelin.
Kayak ngomelin ah.
Gua demen dah kalau lihat lu lagi nyapu.
Oh, seperti itu.
Ya, seperti.
Gitu dah.
Babe mau ke mana?
Ini tadinya gue mau ngopi.
Gue lihat si Jamila kagak ada.
Jadi Babe mau ngopi di sini.
Semua orang kalau gue ini bukan maling.
Lo tau gak?
Terus 2 hari kagak dimaafin.
Dosa lu masuk neraka.
ntar masuknya bareng sama lo

Apalagi melu.
Saya lagi mikir.
Mau nggak dia nikah sama

Pok, itu yang lagi saya pikirin teh.
Daripada kebanyakan mikir, udah buruan.
Ntar kalau udah disambar orang, berasa lo.
Ini kopinya, Be.
Masih panas, Be.
Iya, gua tahu.
Makanya gue mau tiupin.
Tadi gua ketemu si Tisna.
Lengket banget, Mai, sama pacarnya.
Gua jadi iri.
Oh, seperti itu.
Gue kasih tahu sama dia.
Kalau emang dia udah demen, lamar aja.
Biar kagak jadi fitnah.
Tapi kayaknya kagak berani dia.
Lah, ngapa lu, Mai?
Saya ke dalam dulu ya, Be.
Abang kayaknya capek banget.
Badan abang agak capek, tapi pikiran.
Kayaknya dia masih marah soal celana.
Katanya abang udah minta maaf sama salaman.
Tahu tuh anak banyak lagunya.
Abang juga sih salah nuduh dia.
Lalu malah nyalain abang, bukan bantuin abang.
Abang kagak mau punya musuh.
Iya, abang udah punya musuh kan emak.
Mai, sebenarnya gua udah lama.
Apa lu minta maaf?
Lu kagak perlu minta maaf.
Mau ke dalam.

ke belanda mereka teman kita
Tis, tadinya gue marah sama Ojak.
Tapi kalau lu banyakan ngomong, gue bisa juga marah sama lu.
Maafin saya atuh Pur, kalau ada kata-kata yang bikin kamu marah.
Saya kan cuma mau curhat aja.
Yaudah, lu mau curhat apaan?
Bisa.

Bawain ke Mas Pur.
Biar dia mau maafin abang.
Semuanya nih yang.
Jangan ah, sayang.
Biar dia nyobain.
Kalau dia suka, dia suruh beli.
Kalau syukur nggak mau, buat abang.
aku juga nunggu
terima kasih pak
Kalau dia ngeliat lu boncengin cewek, marah apa enggak?
Kalau marah? Tandanya dia cinta sama lu.
Mau ke mana lu?
Itu ada penumpang.
Saya mau bikin Neng Rika cemburu.
Ke dalam ya, Bang.
Doain saya ya.
Katanya lu masih musuhan sama Mas Pur.
Ya begitu dah.
Itu apaan, Bang Ojak?
Hari gini mau baekan kasih kue.
Ntar hancur lo Bang Ojak.
Nggak jadi baik anu Mas Pur.